Naik angkutan kota atau angkot identik dengan duduk yang berdesak-desakan.
Namun kali ini ada sejumlah protokol kesehatan yang harus dilakukan.
Kalau bagi saya, ini tentu lebih nyaman dan aman.
Selain duduknya lebih longgar, saya juga bisa mengurangi potensi tertular COVID-19.
Di dalam angkot tangguh, pengemudi dan penumpang harus melakukan 3M.
Yaitu memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Imbauan ini diharapkan tak sekedar dibaca, tapi juga menjadi tanggung jawab bersama.
Khusus untuk di wilayah Perak ini kita juga bentuk dari setiap titik-titik daripada angkot-angkot ini.
Memang belum secara menyeluruh, belum keseluruhannya.
Namun demikian kita harapkan mereka ini nanti adalah sebagai
Bisa menginfluence ya bagi teman-temannya yang lainnya.
Untuk bisa mempengaruhi mereka sebagai apa istilahnya waningandani ya.
Wani ngandani teman-temannya yang mungkin belum menerapkan protokol kesehatan di angkot-angkotnya.
Sebagai sarana transportasi, angkot merupakan tempat berkumpul sejumlah orang.
Dan berpotensi menjadi tempat penularan virus corona.
Penumpang yang sehari-hari naik angkot menyambut baik konsep angkot tangguh.
Memangnya sulit, saya saben hari kan naik ini, naik angkot.
Jadi sekarang kayak gini ya menuruti peraturan lah, gitu aja.
Jadi Ibu nggak masalah ya ada peraturan semacam
Iya, nggak masalah.
Oke, di Ibu manfaatnya apa selain tadi ada jaraknya?
Enak, benggang-benggang, apalagi misalnya nggak takut tertular gitu?
Iya, ya gitu. Takutnya nanti kalau ada yang anu, takutnya kan ketular gitu.
Sementara itu, bagi pengemudi angkot, keharusan menjaga jarak berdampak pada penurunan jumlah penumpang sekitar 50%.
Jika sebelumnya satu angkot bisa mengangkut 12 hingga 13 penumpang sekaligus, kini hanya 5 penumpang.
Dulu untuk mengejar setoran dan membeli bahan bakar.
Pengemudi melakukan perjalanan pulang pergi.
Dua kali, sedangkan kini harus tiga kali pulang pergi.
Meski demikian, menurut seorang pengemudi, ini masih lebih baik daripada risiko tertular virus corona.
Ya, bagaimana caranya, Mbak, supaya bisa nyetor tiap hari?
Ya putar terus ngelen sampai dapat penghasilan.
Iya, memang takut. Jadi kalau pakai masker itu kan lebih aman.
Di dalam angkot tangguh, masyarakat diajak untuk saling mengingatkan pentingnya protokol kesehatan.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.